Karena Bu Kety sudah mau terlibat.
Membintangi iklan produk saya.
Heeh, kitu nya.
Masalah sisa honornya bisa diambil di kantor.
Ya gara-gara Nadine tuh deket sama Oki. Padahal Oki juga udah.
Apa-apa. Terutama Oki, karena dia gak nyimpen perasaan sama Nadif.
Bawa-bawa nama serigala juga.
Sebenarnya sih Willy sih nggak usah ungkit masalah itu ya.
Ya itu makanya gue nelpon lo, Boy.
Cuma lo yang bisa nasehatin dia.
Secara kan lo emang temen lamanya dia.
Willy malah jadi salah paham ke gue nantinya.
Gue sama Oki mantan anak serigala.
Ya, ntar gue takutnya Willy malah.
Nuduh gue karena gue belain Oki.
Iya sih, Mon.
Gue jadi gak enak nih sama lo, Mon.
Lo udah gak perlu gak enakan sama gue lah.
Itu gak jadi masalah, Boy.
Yang penting sekarang.
Klub aja jangan sampai ada perpecahan lagi.
Dan kalau menurut gue sih.
Kita harus jaga masalah ini, Mon.
Yaudah boy, gue siap-siap sekolah dulu ya.
Nanti gue selesai pulang sekolah mungkin kita ketemu lah ya.
Ngapain kamu di sini?
Aku kan mau berangkat ke sekolah.
Iya, gue tahu.
aku lagi belajar
Lagi lewat sini.
Aku ngeliat.
Gak ada siapa-siapa, jadi aku mampir.
Gak ada siapa-siapa maksudnya?
Maksudnya nggak ada.
Raga juga kan yang jemput kamu.
Ya dia nggak jemput aku.
Soalnya dia lagi marah sama aku.
Aku harap bukan marah.
Gara-gara aku kan?
Yaudah, aku berangkat duluan ya.
Aku berhubung karena aku juga udah di sini.
Yaudah aku anterin aja sekalian.
Udah biarin aja sih aku nganterin.
Tapi aku.
Sekali ini aja deh.
Tapi kalau besok-besok mau lagi juga aku gak ada masalah sih.
Hati-hati ya panas. Kamu kan tahu.
Tuh orang maunya apa sih?
Chandra bener-bener gak menghargai gue.
Kamu kurang tidur atau semalam begadang?
Kayaknya kamu gak konsen gitu deh.
Enggak, aku gak apa-apa kok. Yaudah.
Kamu kan udah nyampe di sini, mendingan kita jalan ya.
Ngapa sih lu?
Lo ada masalah apaan?
Enggak ada masalah apa-apa kok.
Cuman gue lagi kepikiran aja.
Mau ngasih tau ke Reva.
Kalau gue itu adalah mantannya Adriana.
Oh, itu namanya masalah.
Tapi kayaknya lu harus tahan dulu deh.
Kalau lu pengen kasih tau Reva, lu harus jadian dulu baru lu kasih tau.
Ya seenggaknya itu Reva jadi berat lah mau marah sama lo.
Perjuangan lo sama Reva yang begitu berat dan panjang.
Mesti kandas gara-gara masalah lo sama Adriana.
Udah sabar aja ya.
Gue sama Haikal pasti ngebantuin lo nutupin dari Reva.
Kalau lo itu mantan pacar Adriana.
Yang sekarang harus kita pikirin adalah masalahnya Willy sama Oki nih.
Tadi gue ditelepon sama Mondi.
Mendingan kita bikin mereka damai secepatnya.
Kita harus buat Willy sama Oki damai.
Karena ini menyangkut Aji juga kan.
Lagi juga kan Nadine belum jelas mau pilih siapa.
Kalau tiba-tiba Nadine pilih gue, gimana?
Kan gak mungkin.
Sok lu Yan, sok kegantengan.
Bukannya gue sok kegantengan, Kal.
Kalau gue jadi cewek, lu juga pasti naksir sama gue.
Yaudah, yaudah, yaudah.
Masalah ini gimana nih selesainya.
Yaudah boy, lo tenang aja.
Biar nanti urusan Oki sama Willy biar gue yang urus.
Iya dong, emang harus ketua yang ngurus.
Tapi gue pesannya sama lo ya.
Lo harus ambil tindakan yang benar.
Itu pesan dari gue juga.
Kamu tuh harus tanda tangan kontrak buat iklan.
Kamu bisa ya datang ke sini ya?
Terus kamu ajak Reva ya.
Ya udah deh, Ma.
Ya udah kalau gitu.
Mama tunggu ya.
Sekarang mama mau kerja lagi, oke?
Dadah, mama cantik.
Dah, boy ganteng.
Ih, kumaha atuh?
Kok gak dicerita ceritain sih?
Saya lagi sibuk ngurusi peredaran iklan yang Bu Kety bintangi waktu itu.
Kok naha gitu Mr. Fuad meni teu kompak pisan.
Kok saya tidak diberitahu?
Makanya saya telepon Ibu.
Untuk ngasih tahu.
Responnya sangat luar biasa sekali.
Sekali lagi saya ucapin terima kasih.
Karena Bu Kety sudah mau terlibat membintangi iklan produk saya.
Heeh, kitu nya.
Masalah sisa honornya bisa diambil di kantor.
Waalaikumsalam Mr. Fuad.
Hah, responnya bagus.
Euleuh euleuh, kumaha ieu selera masyarakat teh.
Gitu nah.
Responnya bagus. Aduh.
Biar bisa jajan, ambil honor.
The car mogok. Ket-ket yang bawa terus mogok.
Uluh, uluh, kamu nih kompak pisan ya sama supir ya. Tidak mau Keket yang bawa.
Ya kumaha atuh, mana siang bolong.
Sorangan deui. Aduh, kumaha ieu teh?
Cari pertolongan ke mana?
Aduh, beleguk sia. Aduh, urang aduh.
Jatuh pan. Aduh, nyeri.
Aduh, aduh, pakai panon atuh. Teu boga panon, teu boga panon. Aduh, Eh, Cek, Cek, kunaon, Cek? nyeri.
Jatuh. Aduh.
Aduh, aduh. Iya udah kasih.
Sini, sini, sini. Berdiri dulu, berdiri dulu.
Beli dulu. Gelo budak teh nya kalau tidak bisa bohong.